Jika Anda masih bingung, maka Anda dapat melihat gambaran mengenai konsep metaverse dalam film Free Guy dan Ready Player One.
Tapi kita tidak boleh kemudian menyamaratakan semuanya.
Sama satu lagi Coach Rudy Eka, udah dua. Oh, dua ya.
Kayak, hah, aku udah latihan 3 kali hari ini.
Iya, dan aku juga baru masuk di Pelatnas itu tahun 2022 karena di tahun sebelumnya itu aku masih fokus di renang artistik.
Mulai berjualan pukul 11 siang sampai dagangan mereka habis.
Kami melintasi gugus pegunungan Jayawijaya.
Terus kemudian semua juga kayak kebaya-kebayanya juga pada bagus-bagus semua.
Ada sunset spot, ada sunrise spot, ada jetty view dan lain sebagainya.
Sebagai sosok politisi yang bukan hanya ketua umum Partai Demokrat.
Pasalnya para fans sempat meminta pemilik MU, keluarga Glazer,
Ya itu gue lihat juga Abraham memang dari pertama ya.
Karena sering kali biasanya pemerintahan transisi apa.
Dan pembalap kursi roda.
Dan pemerintah daerah sudah merespon.
UMKM-nya di sini banyak sekali.
Melalui Jatiwangi Art Factory, Arief Yudi bertekad untuk menciptakan identitas budaya Jatiwangi.
Untuk mempersembahkan hasil yang maksimal di Asian Games.
Kelihatannya ini seperti daging.
Think itu nggak terlalu banyak hubungannya dengan aku.
Gong Xi Fa Cai. Agung Happy, Maranatha, Bekasi, Jawa Barat.
Tapi Mbak Nizar, ini kan kalau tadi Mas Iqbal udah bilang bahwa.
Nah, juga ini jadi busnya selain nyaman, ini di konsep akan setiap haltenya itu mutar sekitar 12 sampai 15 menit.
Baik, baik. Terima kasih Pak Menpora Zainuddin Amali.
Karena bis listrik ini minim suku cadang ya.
Namun kali ini saya akan menjajal tol Solo Jogja mulai dari pintu tol Banyudono Boyolali.
Karya mereka diterjemahkan seluruh bahasa dunia.
Secara pertumbuhan ekonomi ketika krisis terjadi.
Saksi sejarah dalam perjalanan hidup saya.
Kini, ia berpartisipasi untuk mengembangkan inovasi lainnya yang dapat dibuat dari genting.
Tapi di Israel ada 25% kurang lebih itu Arab, bukan Yahudi.
Edukasi kesehatan gigi ini kita fokuskan memang di anak-anak.
Sampai diremunerasi juga, kurang lagi.
Ketika ada sebuah jawaban begitu.
Untuk berenang, memancing, berperahu.
Itu tidak memperbolehkan adanya gas air mata.
Tetap bisa menyediakan peralatan dan perlengkapan.
Menit waktu yang tersedia untuk menolong seseorang yang mengalami serangan jantung sebelum darah tidak dapat mengalir ke otak.
Maksudnya kalau masalah minute play udah ikut IBL.
Saya fokuskan untuk Asia Timur.
Kemudian perang 1967 yang disebut dengan Perang 6 Hari, Six Day War.
Karena for me aku suka kayak latihan, latihan, latihan.
Tadi Jerry bilang katanya nggak itu roti ya, benar? Iya, roti betul.
Bersiap, puncak salju di depan kami.
Telah bergabung dengan kami di CNN Indonesia Today.
Berdasarkan aturan aturan yang dimiliki polisi dalam kaitannya dengan demonstrasi.
Biasanya meningkat 1.000 tenaga kerja per tahun.
Maka yang disimpan ini bisa dikeluarkan sehingga harga relatif bisa kita jaga kestabilan harganya.
Sementara itu, Titi Anggraini, Ketua Pembina Perkumpulan untuk Pemilu.
Patricia menambahkan stevia memiliki indeks glikemik yang rendah sehingga aman dikonsumsi bahkan oleh penyandang diabetes.
Dan insya Allah pengakhiran perang di.
Selanjutnya ada Partai Pemersatu Bangsa, Partai Bhinneka Indonesia, Partai Pandu Bangsa,
Meskipun virtual, pengalaman yang dirasakan pengguna bersifat real time sama seperti kehidupan nyata.
Kayaknya nggak ada habisnya karena orang akan menuntut lagi. Oh, kamu cuman kemarin udah pamer.
Ketimbang di kamar kontrakannya.
Sudah ada ya, ketika kita beli ada di sana ada tomato cherry-nya, ada timun kecilnya.
Kalau orang lihat kehidupan saya sekarang ini kan sudah cukup.
Karena bisa jadi yang tadi disampaikan ketika memang diberikan sanksi tegas diharapkan bisa benar-benar berhenti ya.
Kalau kita lagi lawan klub yang atau tim yang di bawah kita.
Tol fungsional Solo Jogja hari ini mulai dibuka untuk umum.
Keputusan itu dibuat setelah KPU mengecek kelengkapan berkas semua partai yang mendaftar sebagai peserta pemilu 2024 pada Selasa siang lalu.
Jadi prinsip dari lokal genius ini adalah memungkinkan bagi Majalengka karena Majalengka punya potensi.
Kita lihat bentuk bangunannya mengingat arsitektur zaman dulu ya Bu ya.
Berkisar antara Rp150.000 hingga Rp300.000.
Ini perkembangan terakhir bahkan sangat mungkin lebih meluas.
Kami tetap akan memberikan tenggat waktu sesuai dengan yang di surat somasi ya, yaitu 7 hari kerja.
Besoknya ngejar pesawat satu lagi.
Cuma sayangnya kita ya emang nggak, belum terstruktur.
Nah, kayak kemarin itu kemarau yang panjang, akhirnya kita menunda beberapa kali pelayanan.
Dan kami merasa bangga karena keris ini merupakan nafas bagi kehidupan kami.
Udah itu aja sih. Udah nggak ada waktu untuk apa pun.
Dalam satu industri rumahan minimal ada 3 orang tenaga kerja.
Dokter kelahiran Kuala Pembuang, Kabupaten Seruyan itu.
Harga beras dan gula juga masih melonjak.
Kalau pas seminggu setelah Lebaran biasanya permintaan lebih banyak.
Soalnya kan kalau kita lihat pemain-pemain Indonesia kan banyak nih.
Bagaimana itu batu bara, sejarah-sejarahnya.
Hanya dibanderol Rp35.000.
Dari tahun 2018 belum pernah mendengar.
Di Amerika Serikat yang begitu besar.
Mereka berharap PTM ini terus dilaksanakan.
Ini aja mudah dingin, mungkin itu aja sih. Oh.
Merupakan salah satu bangunan tua di Jakarta yang menjadi simbol keanekaragaman.
Kondisi permukaan salju abadi dengan tahun-tahun sebelumnya.
Kebanyakan pedagang berjualan selama 8 hingga 10 jam.
Nah, termasuk di dalam hal ini ketika misalnya konten-konten itu hari ini.
Seorang teman yang begitu hangat, selalu menolong sesamanya.
Memang dalam peperangan, dalam geopolitik yang memanas.
Jadi caleg perempuan di tingkat provinsi ya di Jawa Barat dari PDIP.
Tapi kalau kita melihat secara kebutuhan, di Seruyan itu dokter sangat terbatas.
Kalau Anda kurang merasa nyaman untuk beristirahat atau tidur di kabin kelas ekonomi seperti ini,
Ya, kelihatannya kan unik.
Ada tindakan, ada hal yang kurang berkenan.
Pengukuran tiang yang kita pasang saat drilling ice di tahun 2010.
Kita melihat bahwa ini akan cukup efektif untuk bisa mendorong distribusi lalu lintas.
Swimming ability, then you'll be more confident.
Desa Aeng Tong Tong patut berbangga.
And go to the podium. But anyway, I hope my two
Selain itu harus di luar masjid.
Jadi jelas bukan konflik antara Islam sama Yahudi.
dalam masa lalu orang orang mendapatkan akses berdasarkan gangguan pada kehidupan sehari hari para peserta
Dalam arti Palestina menjadi negara merdeka, negara yang berdaulat, hidup berdampingan secara damai dengan negara Israel.
Serta dapat mengubah sudut pandang seseorang terhadap sesuatu.
Lihat saja, begitu masuk di Kampung Bustaman, aroma daging kambing mentah langsung terendus.
Pasca kemerdekaan Republik Indonesia disebut Kamardikan. Keris pun diproduksi massal. Tiap-tiap
Itu prosesnya berapa lama tuh kemarin?
Pasalnya, rombongan yang mengantar pengantin pria itu disebut berjumlah 3.000 orang.

Untuk merayakan Lebaran atau tetap akan stay di sana?
Berdasarkan pengamatan kami, ada sekitar 17 rest area yang terdapat di sepanjang tol dari Lampung menuju Palembang.
Terima kasih untuk koresponden CNN Indonesia Wida Subianto yang melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur.
Dan emang kita juga gak bisa ngapa-ngapain kan sebenarnya.
Risiko daging terkontaminasi bakteri juga akan terjadi jika daging beberapa kali dikeluarkan dari lemari pendingin.
Buku-buku itu dulu dibawa dari Jakarta ke tempat pengasingan.
Sangat melelahkan, namun kami.
Yang mana zat-zat kapur yang ada di gunung api itu dimanfaatkan untuk pertumbuhan terumbu karang.
Capaian vaksin di Cibitung masih rendah, baru mencapai target 30%.
Dan bersifat astringensia atau pengerut yang mampu mengecilkan pori-pori kulit.
Hal ini karena masih ada aktivitas masyarakat dalam jumlah besar saat Natal dan Tahun Baru yang bisa menimbulkan penularan COVID-19.
Hidup atau mati kan seperti itu kan kalau dalam dunia perang gitu.
Ya, itu yang kita sebut hari ini dengan the economic of attention.
Mereka tahu kapan jam buka pasar, kapan operasionalnya kapan.
Di sini juga kalau kita menjalankan sholat mau di mana aja sih.
Pas itu zamannya Widi Felix tau kan lu Jatim.
Termasuk potensi potensi gugatan gugatan terhadap pemilu ya.
Pengungsi Rohingya yang saat ini ditampung di Aceh, Pak, di Pidie khususnya?
Pas Thirdy Ravena dapet kosong nembak, dia cuman hands up doang, maksudnya dia nggak majuin.
Atas tarian barong dan naga yang dipertontonkan.
Pride, I felt that this is the thing I want to do. And
Ya, kalau dengan Pak Hadi Cahyanto, saya kira Pak Hadi Cahyanto bukan orang baru ya di Pak Jokowi.
Itulah aliran yang ada di sini.
Ya, dari Harvard juga, kemudian dokternya kalau nggak salah dari UNAIR ya.
Meskipun tidak ada steak yang terlihat secara kasat mata maupun dengan kamera.
Secara umum memang perubahan iklim ya dan pemanasan global yang memang menyebabkan banyak dampak.
Kalau mungkin kalau diambil contoh ya, ada kita ini kan sekarang penghasil minyak terbesar.
Kayak, ya Allah, kalau emang ini rezeki aku, tolong kayak bantuin aku.
Satgas Oksigen juga bertugas melakukan koordinasi antara distributor oksigen dan rumah sakit.
Ya, untuk pekan ini ada saran kira-kira saham apa saja yang perlu untuk dikoleksi?
Yang menyinggung pembelian klub raksasa sepak bola Inggris, Manchester United alias MU.
But aku bilang pasta kadang suka terlalu berlemak ya.
Fullball juga bisa dimainkan di lapangan basket atau futsal.
Kehidupan Empu di sana melintasi masa kelam ketika penjajah memperlakukan keris sebagai senjata.
Ya nggak, jadi nggak, saya nggak bisa capek dulu.
Salah satu pelajaran yang harus diingat baik-baik berarti.
Tetapi bahwa dari seni kemungkinan perubahannya jauh lebih mendasar sampai ke relung yang paling dalam gitu.
Nah, selain patok pala ini biasa pala kamu mainkan main apa saja sama teman-teman?
Terutama anak-anak di daerah terpencil.
Merugikan dia sendiri. Nah, kalau berkelanjutan gitu ya, orang menjadi ya yang jelas apa namanya?
Tapi sebetulnya kembali lagi, kalau diberikan kesempatan, perempuan tuh nggak ada yang nggak bisa.
Nah, saat ini banyak sekali penyakit kayak antraks atau penyakit itu.
Nusantara kita di Kepulauan Anambas persisnya. Dan Pulau Bawah ini salah satu dari 255 pulau yang ada.
Kemudian juga ikut di pacuan kuda di Maron Purworejo.
Di sekolah-sekolah tuh perlu edukasi bilang.
Pada tahun sebelumnya ini hanya dibayarkan atau 2020.
Arief memulai Jatiwangi Art Factory.
Saya juga ikut menengahi konflik antar negara.
Tapi juga ada yang berkaitan dengan smuggling ya.
Dengan dukungan dari program komunitas yang dijalankan oleh.
Viko tak bisa sendirian menjalankan semua program pengabdian.
Kesibukan para produsen tempe dan keripik tempe.
Nah, yang ketiga, kita juga peduli pada aspek kemanusiaan.
Karena konsulatnya diserang oleh Israel.
Karena untuk menjadi tim, untuk menjadi seorang ibu, yang pertama itu harus saling percaya kan.
Tak ada yang lebih membahagiakan ketika melihat anak-anak muda desanya mencintai keris.
Nah, ini salah satu fasilitas yang ada di Urban Forest.
Yang pertama sih menurut saya harus passion terhadap industrinya, potong rambutnya. Jadi kadang-kadang orang melihat, wah banyak ya tamunya, bisa dapat omset banyak, besar dan sebagainya.
Kepala daerah berupa instruksi Bupati Timor Tengah Selatan terkait dengan upaya-upaya pencegahan maupun penanganan HPR maupun manusia atau orang-orang yang terkena gigitan anjing.
Penguatan cadangan pangan pemerintah daerah juga kita lakukan.
Yayasan Fisabilillah Ruteng yang didirikan oleh Bripka Syamsuddin masih menuai banyak masalah berkaitan dengan dana operasional.
Orang Banda biasa menghadirkan kesenian ini dalam sebuah pesta.
Karena banyak ruas jalan yang masih dalam tahap penyelesaian.
Semoga ini berjalan dengan lancar hingga transportasi umum ini benar-benar menjadi pilihan masyarakat.
Sementara wawasan para guru juga bertambah.
Namun Presiden Joko Widodo menyatakan
Kemudian ini sampai ke
Fleiren sendiri merasa terkejut berhasil meraih medali emas di kompetisi internasionalnya yang pertama.
Kalau sekarang disebut kerennya itu jadi pelaku entrepreneur gitu ya.
Karena memang ada transformasi, ada wajah baru dari tatanan dunia, tatanan global.
Tandanya adalah dengan dua jari ini yang diketuk di atas meja.
Lagu-lagu yang dinyanyikan pun merupakan ciptaan bersama yang terinspirasi dari berbagai isu yang ada di sekitar Jatiwangi.
Kali ini. Semoga tentunya perbincangan kita ini bisa memberikan inspirasi bagi banyak orang.
Tol Trans Jawa belum ada.
Jadi ini masih sama pembayarannya, namun kelompok 3 sampai dengan 8 ini mengalami kenaikan.
Perkembangan kondisi geopolitik dunia khususnya di Timur Tengah, Asia, dan Eropa semakin mengkhawatirkan saat ini.
Satu aja nggak ada kan nggak jadi ini puzzle ya.
Karena kita masih menunggu hasil keputusan dari FIFA.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Cuma kalau saya lebih pengen di luar gitu.
And we really needed support to do basic things.
LIB sudah mengumumkan untuk menghentikan dulu kompetisi ini selama satu pekan ya.
Jadi kalau memang rate itu sama dengan, artinya tidak ada perubahan.
Tapi I can't say the same buat banyak cewek-cewek di Indonesia yang main bola.
Otomatis menjaga lingkungan. Plus juga harganya, wow, murah meriah.
Ia memiliki kepedulian yang sangat tinggi terhadap dunia pendidikan, khususnya bagi anak-anak yatim dan kurang mampu yang berada di Manggarai.
Tradisi keris terus hidup di Aeng Tong Tong meski Keraton Sumenep tak lagi eksis.
Ya, artinya di situ apa namanya relatif cukup jelas.
Harga jajanan yang ditawarkan pedagang gilo-gilo ini sangat terjangkau.
Dan juga ada beberapa keluarga dari sekitar Cirebon.
Tergantung pada ukuran ayam yang dipilih.
Setidaknya untuk hari ini, Pak.
Tidak keluar dari budget yang ada.
Tanaman talas memiliki nilai jual tinggi.
Penempaan besi bisa memakan waktu lebih dari satu hari, bergantung bahan yang digunakan.
Selanjutnya dimasukkan ke mesin pemecah untuk dibelah menjadi dua.
Nah, di desa sini untuk mendapatkan air sumur yang bagus.
Titik-titik pertemuan misalnya yang.
Ini artinya dia berhasil memimpin organisasi itu.
Itu saya kira jauh lebih mapan, kuat.
Terkait dengan isu-isu sosial, politik, hukum, dan HAM yang saya kira cukup familiar ya.
Campur dan aduk hingga merata tepung beras, santan, gula, dan daun pandan yang telah dihaluskan.
Ya, pertama ini kan BUMN ya.
Pengetahuan atau ilmu di keraton di masa lalu itu.
Tim CNN Indonesia berkesempatan melihat dari dekat persiapan tim-tim di pedok lapangan Mulia Raja Napitupulu, Rabu siang. Ya, kesempatan langka bagi para jurnalis untuk bisa datang.
Banyak yang views, banyak yang like, banyak yang subscribe.
Malam-malam ya itu serangannya.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan rupiah menggambarkan perjalanan bangsa dan negara kesatuan Republik Indonesia.
Penembaknya Ryan Christopher Palmer.
Ya, balik lagi kan orang Indonesia namanya sering banget.
Lalu kami beli sekarang harganya 80.000.
Apa sebenarnya yang menyebabkan harga pangan masih tak kunjung turun?
BUMN itu bukan hanya sekedar mengejar keuntungan semata.
Dan bodi ini ada pengaman dari listrik ke bodi, itu ada pengaman dan juga dilengkapi sistem pemutus arus.
Udah yang kayak beneran kumuh yang udah kayak aduh.
Leluhur desa Aeng Tong Tong yang diyakini seorang empu keris.
Karena kan sebetulnya mengenai kesetaraan.
Yang di sana dalamnya adalah jaminan keamanan dan keselamatan supporter.
Di mana pihak sekolah juga menyeleksi anak-anaknya, dan ini kegiatan di luar sekolah, jadi kegiatan ekstrakurikuler.
Yang masih kondisinya masih satu jalur.
Yang usianya diperkirakan tidak lama lagi.
Makanan yang dijual di sini khusus vegetarian.
Ya. And then aku juga dapat banyak game experience di U19.
Cerita unik menjalankan ibadah puasa di sana apa aja sih bisa dibagikan kepada kami nih?
Itu bener-bener aku gak tahu gimana aku bisa ngelakuin itu.
Ini kan akibat dari implementasi kebijakan dari kepala daerah bagaimana Trakota ini diberdayakan.
Modernitas itu baru satu abad belum ada.
Tracing ratio turun menjadi 14,09% dari biasanya 15%.
Mulai buah-buahan, gorengan, sate-satean, hingga nasi bungkus.
Karena belum ada arena atau tempat di mana bisa menunjukkan eksistensinya, kompetensinya gitu ya.
Bisa seukuran 250 gram, 500 gram, atau 1 kilogram.
Untuk masuk sebagai bagian dari pemerintahan transisi.
Karena selain membantu untuk merawat ekosistem kita ya, lingkungan kita dengan bahan bakarnya ini tidak menggunakan BBM tapi lebih menggunakan listrik.
Jadi BMKG sejak tahun 2010 terlibat dalam proyek ice core drilling.
Ya berarti kerja keras mereka selama ini.
Yang mana THR itu paling lambat kan diberikan.
Bisa dilakukan dan memang itu awalnya dengan membuka.
Karena perkembangan-perkembangan yang ada, akhirnya gue start SMA sih sebenarnya.
Ketika menjabat sebagai Menteri ATR BPN.
Indonesia dinilai sangat potensial melahirkan para pembalap F1 Powerboat di masa depan.
Unik di pasar tradisional ada kayak menu-menu Eropa Itali gitu.
Di Desa Guwosari, Kecamatan Pajangan, sangat mudah menemukan warung makan yang menyajikan ingkung ayam.
Jadi dengan masyarakat yang sehat nantinya harapannya bisa membantu Rimba Raya.
Karir ya. Dan juga saya kira sudah bergaul dan berinteraksi lama juga ya.
Perlindungan lingkungan di sekitar Pulau Bawah, baik itu terumbu karang, itu semua diperhatikan. Dan semua ini kelihatannya bersih.
Tapi menurut gue.
Karena hal itu tetap tidak bisa mengubah putusan MK soal batas usia minimal capres-cawapres.
Dan di sini kalau mau rasa yang lain ada, tapi saya sukanya yang original.
Tetapi kalau mereka tertib ya sementara tidak dipermasalahkan.
Baru yang pertama kali mereka lakukan.
Yaitu ada yang pro pengungsi karena kasihan.
Itu juga sebagai wakil ketua umum.
Bergabung bersama kami Kabid Humas Polda Bali, Kombes Pol Satake Bayu di Denpasar, Bali. Selamat sore, Pak Bayu.
Ini dua-duanya kita pakai, jadi wah lebih burning banget sih.
Kita menuju Palembang kurang lebih sekitar
Oleh karena itu juga akan berdampak kepada kenaikan-kenaikan harga.
Pertimbangkan mengadopsi dan jangan membeli.
Untuk memastikan sendiri, menginvestigasi sendiri, merekam sendiri.
Artinya wara itu dia sebagai panutan orang banyak.
Prima, salah satu pedagang di rest area berharap mudik Lebaran tahun ini membawa berkah bagi dirinya dan para pedagang lainnya di rest area tersebut.
Sakura gini, kita tuh biasa buka puasa sambil hanamian. Jadi hanami itu piknik di bawah pohon sakura.
Mungkin pas dia fisionya di zaman itu belum sebagus sekarang gitu loh.
Dan inilah keris karya Empu Ika.
Itu bener tuh ada persiapan mental dan fisik.
Nah, hari ini saya mau ngajak Anda nih, kita bikin sarapan yang sehat.
Memang sebetulnya ada batasan masih etis atau tidak memperlihatkan itu.
Aku mau press, dia muter.
Mengapa tidak jika ia wafat di Swiss tidak berbilang.
Itu yang akan kita prediksikan menjadi puncaknya arus balik di Lebaran tahun ini.
Dan menyebabkan yang kita sama-sama mulai melihat adalah peningkatan tinggi muka laut ya.
Jadi kita udah bisa mempersiapkan segalanya.
Yakni Anggi Wahyuda, pendaki disabilitas yang berhasil menaklukkan gunung-gunung tinggi di Indonesia.
Ya, pertimbangannya tadi. Jadi kita menyatu dalam rangka untuk berjuang.
Karena lebih dari 90% tenaga kerja, penciptaan tenaga kerja itu sebenarnya dari UMKM.
Agar tidak menjadi bahaya laten, terutama menjelang masuknya musim penghujan.
Selain itu, air yang meresap akan merusak daging.
Membantu pemerintahan Pak Jokowi.
Karena kebudayaan Surakarta itu sudah berlangsung 3 abad.
Yang terdiri atas 12 perkara 338 dan 345.
Tentunya informasi, istilahnya perusahaan-perusahaan daerah.
Jadi ini semacam apa namanya sesuatu yang kemudian dipamerkan, maaf dipaparkan di media sosial oleh public figure tertentu itu bisa kemudian dengan mudah diadop oleh masyarakat. Gitu.
Itu pandangan seorang orang Indonesia. Gitu.
Yang bercita-cita mencetak talenta digital sebanyak-banyaknya.
Membuat mereka mengabaikan protokol kesehatan.
Kita meyakini bahwa kriteria Pak Sandi berdasarkan latar belakang track record kehidupannya ya.
Bapak, ini seperti kita ketahui P3 adalah salah satu partai tertua di Indonesia, bahkan gabungan dari empat fusi partai Islam di Indonesia.
Nah, Mbak, kalau kita belajar soal ada teori presentasi diri gitu ya, Mbak ya.
Dan pastikan wadah yang digunakan food grade ya, agar tidak membahayakan tubuh kita.
Kemungkinan terburuk, hampir seluruh steak sudah jatuh.
Disable is able. Itulah kalimat yang Anggi pegang selama ia berjuang menaklukkan gunung.
Dari awalnya Januari akhir itu masih 200-an jadi 700-an.
Woodball ini sangat mirip dengan olahraga golf.
Akhir tahun sama awal tahun depan main di Thailand.
Sehingga negara nanti bisa membayarnya dengan juga adanya kenaikan GDP kita dari tahun ke tahun.
Liga bagus, klub bagus, dan bisa jadi starter terus ya.
170. 170 beda 30. Itu sebenarnya tidak menggambarkan pertandingan ya.
Jadi kita harus melihatnya kita ini adalah completing each other.
Dan angka kematian bayi kita ada kurang lebih.
Jadi kita sebagai generasi kita cuma meneruskan.
Cewek-cewek, anak-anak kecil di Indonesia.
Sebagian lagi dijadikan cagar budaya.
Beberapa kali Pak Prabowo kampanye itu kan sering Pak Prabowo mengatakan ya.
Dengan coaching, mentoring kita berikan juga.
Kita harus siapkan dari awal, dari mulai rekrutmen.
Ini terus secara intens kita membahas tentang kerjasama politik dan kemudian bagaimana kerja-kerja politik yang selama ini kita terus kerjakan.
Ini dia nih, aduh.
Dalam menyediakan kapal yang akan digunakan.
Menari sambil diiringi musik sawat di Pulau Ai.
Berbicara mengenai upaya-upaya Indonesia dalam menjaga perdamaian dunia, Pak.
kemudian yang terakhir yang kemarin tanggal sembilan belas november sebanyak dua ratus sembilan puluh lima
Tindak pidana korporasi, ya. Apakah tindakan dari supir?
Mereka mangkir dalam pembayaran THR full, Pak.
Tak lebih penting dari kelestarian keris warisan leluhur itu sendiri.
Karena baru sekolah juga baru seminggu sekali ya.
Ingat, ada bahaya dan resiko obesitas, diabetes, dan penyakit metabolik lain kalau kebanyakan mengonsumsi gula.
Termasuk kemungkinan keterlibatan warga lokal dalam kasus ini.
Pulau Neira adalah pusat kota Kecamatan Banda.
Jadi dari banyak sisi lah gitu bisa ngebantu.
Pesawat STOL, short take off and landing. Jadi sangat cocok untuk di Indonesia karena Indonesia negara kepulauan. Dan
Oke, Pak Anwar, perusahaan-perusahaan mana saja yang mendapat pengecualian keringanan untuk bisa mencicil THR?
Kasus narkoba yang melibatkan mantan Kapolda Sumatera Barat Teddy Minahasa.
Kita 10.000 udah bisa makan pakai daging.
Berikut penjelasan dari Bill Shorten.
Itu menyebabkan 5 meter pengurangan tebal es.
Mereka terus berusaha mengajarkan apa yang mereka bisa untuk anak-anak.
Sehingga tidak ada partai yang didiskualifikasi di salah satu dapil.
THR itu adalah kewajiban dari pengusaha untuk memberikan kepada pekerja.
Keris jenis ini tidak perlu diawali dengan ritual.
Deeskalasi tidak juga kunjung terjadi.
Aku nggak ngerasa pas ada latihan fisik juga aku nggak ngerasa kayak aku mati banget.
Nah, hal yang semacam ini tidak boleh menjadi formula kalau menurut saya.
Di tengah evaluasi arus mudik yang memiliki sejumlah catatan untuk membahasnya.
Kita memang terus-terusan bekerja ke desa-desa.
Perkebunan kelapa sawit.
Targetnya ini, pekerjaannya ini, bla bla bla.
Kalau orang Jepang bilangnya konbini atau convenience store.
Potensi dari bisnisnya ini tuh ada ya.
Jadi masih antara di malam hari bisa sampai 5 sampai 7 derajat Celcius.
Nah, saya memaknai bahwa yang pertama memang saya punya tugas utama dalam mencari nafkah.
Yang giginya rusak akibat terlalu sering mengkonsumsi air sungai yang korosif.
Komoditas cabai misalnya masih terpantau di atas 100 ribu per kilogram.
Kali ini saya akan berwisata bahari ke Pulau Nailaka.
Menjadi partai yang ada di luar kekuasaan.
Dan nomor urut dari kandidat.
Sehingga saya dari jauh-jauh dari Lamongan ujung Pantura harus datang ke sini.
Ya, PBB sebenarnya selalu memiliki peluang dan memiliki pula peran untuk bisa mengakhiri perang di Ukraina.
Langsung ketika yayasan terbentuk.
Sehingga supply and demand ini berlaku.

Di mana kasus ini harusnya tidak terjadi kalau semua mengantisipasi dan berkomunikasi dengan baik.
Ya, betul sekali. Jadi memang berdasarkan hasil evaluasi pada saat arus mudik kemarin,